Markas Besar Polri menyebut ledakan yang diduga berasal dari bom bunuh diri di gerbang gereja Katedral Jalan Kajau Lalido, Makassar pukul 10.20 waktu Indonesia Tengah.
Menewaskan dua orang dan menyebabkan 14 orang luka-luka.
Kepala Divisi Humas Polri Inspektur Jenderal Polisi Argo Yono di Jakarta Minggu siang menyatakan.
Terduga pelaku utama berjumlah dua orang yang berboncengan menggunakan sepeda motor dengan nomor polisi DD 5984 MD.
Terduga pelaku disebut berupaya masuk ke pelataran gereja saat pergantian ibadah misa.
Namun dihadang oleh petugas keamanan gereja di area gerbang.
Tidak lama kemudian terjadi ledakan kencang disertai dengan kepulan asap putih.
Dari tempat kejadian perkara ditemukan sejumlah potongan tubuh yang masih diidentifikasi petugas kepolisian.
Argo juga belum bisa memastikan jenis kelamin dari terduga pelaku.
Sementara sejumlah korban luka dibawa ke tiga rumah sakit.
Saat ini tiga orang itu di Rumah Sakit Stella Maris di Makassar.
Dan rata-rata adalah luka bagian leher, dada, muka, tangan, dan kaki.
Dan juga ada yang security ini, yang ada juga luka di bagian perut dan kepala ini.
Jadi ada 14 ya korban, artinya yang
Sekarang masih dalam perawatan yang sedang ditangani oleh dokter.
Dan mudah-mudahan segera bisa kembali ya untuk yang sakit-sakit ringan.